Pemerintah dan PT PLN saat ini tengah mengkaji untuk merevisi rencana usaha penyediaan tenaga listrik.
Dalam rencana tersebut, porsi pembangunan pembangkit listrik energi baru terbarukan atau EBT
Namun, setelah 3 tahun berjalan, terjadi kenaikan permintaan energi listrik berbasis energi baru terbarukan atau EBT.
Sehingga dibutuhkan revisi berupa penambahan pembangkit listrik hijau.
Ditemui di sela-sela pembukaan Nusantara Connect 2023 di JCC Senin siang,
Direktur Utama PT PLN Persero, Darmawan Prasodjo mengatakan,
Ada ketidakselarasan penyediaan listrik EBT dalam RUPTL 2019.
Kenaikan permintaan listrik hijau.
Dan posisi pembangkit EBT yang tersebar dan jauh dari konsumen atau epicentrum of demand.
Membuat RUPTL harus direvisi dalam waktu dekat.
Di RUPTL yang baru ini kita petakan ada mismatch antara sumber-sumber energi baru terbarukan.
Baseload dalam skala besar di daerah lokasi yang memang jauh dan juga scattered.
Yang itu berpencar dengan lokasi dari demand.
Nah, untuk itu dalam
Perencanaan RUPTL yang baru akan dibangun Green Enabling Transmission Line.
Nah, untuk itu direncanakan ada penambahan 32 gigawatt energi baru terbarukan baseload.
Akan masuk ke dalam ekosistem kelistrikan sampai di tahun 2025.
Dalam kesempatan yang sama, Direktur Jenderal Ketenagalistrikan Kementerian ESDM,
Jisman Hutajulu mengatakan.
Pihaknya telah menyiapkan rencana umum ketenagalistrikan.
Nasional atau RUKN 2023-2060 sebagai payung revisi RUPTL.
Kami sekarang sudah menyiapkan RUKN sebagai payung untuk RUPTL.
Untuk semua wilayah usaha, tidak hanya PLN.
Memang niatnya dari pemerintah, niatnya dari PLN sedemikian rupa.
Sehingga sangat kuat untuk mendorong bagaimana emisi CO2.
Yang membuat bumi kita ini semakin panas.

dengan menandatangani yang tadi saya sampaikan
Untuk mengejar target net zero emission pada 2000.
PLN dalam 2 tahun terakhir telah membatalkan rencana pembangunan 13,3 gigawatt pembangkit batu bara.
Mengganti 1,3 gigawatt pembangkit batubara.
Menjadi pembangkit EBT.
Berdasarkan data Kementerian ESDM,
hingga semester satu dua ribu dua puluh
Kapasitas pembangkit listrik tenaga EBT tercatat baru mencapai 12,7 gigawatt.